Pelatihan nasional bowling menjelang SEA Games 2019 belum dimulai.
Peboling nasional Putih Armein serta Sharon Liman Santoso mengisi waktu.
Dengan berbagi cara bermain bowling yang baik dan benar kepada puluhan jurnalis.
Dua pebowling nasional, Putih Armin dan Sharon Liman Santoso.
Memberi pelatihan permainan dasar bowling kepada puluhan jurnalis.
Di Spin City Bowling Arena, Tangerang Selatan, Banten.
Pelatihan singkat bermain bowling ini dilakukan dalam rangka kejuaraan bowling.
Antar jurnalis kedua untuk mengisi waktu luang selama pelatnas masih hiatus.
Secara bergantian, Putih ataupun Sharon berbagi ilmu dan pengalaman.
Mulai cara pemanasan, teknik melempar, koordinasi gerakan tangan dan kaki,
Hingga masalah fokus serta konsentrasi.
Menurut dua penggawa tim nasional ini,
bagi pemula yang mencari pelatihan yang baik dan benar
Kenakan sepatu bowling.
Pilih berat bola yang tepat.
Dan ingat, agar menggelindingkan bola, bukan melempar.
Pemula itu biasanya pengen membuat lemparan dengan kencang ya.
Sebenarnya harusnya lebih difokuskan adalah bagaimana melempar mengenai target.
Jadi lemparnya tidak perlu kencang.
Asal targetnya kena, itu pasti akan menjatuhkan pin lebih banyak.
Fun ya, kalau menurut saya bowling itu fun.
Dan juga sebenarnya men-challenge diri kita.
Atau untuk bisa menguasai.
Karena bowling ini kan semua totally semua tentang diri kita.
Bagaimana kita mengalahkan diri kita.
Karena musuh kita juga diri kita.
Apakah kita bisa membuat lemparan yang bagus berulang-ulang kali.
Tadi kita coba dikasih arahan dulu sebelum melakukan pertandingan.
Cukup senang ya.
Karena kita diajarin langsung sama atlet pro.
Apalagi atlet Indonesia sendiri SEA Games.
Kayaknya sih kurang ya.
Ya mereka memang jam terbangnya udah banyak.
Sedangkan kita, khususnya untuk saya sendiri kan baru nih.
Jadi ya dikasih 10 menit, ya kira-kira cukup-cukupin lah.
Putih dan Sharon menyebut kejuaraan bowling seperti ini.
Akan dapat membantu mempopulerkan dan mengembangkan olahraga bowling di tanah air.